Dipakein bando, pita, dan warna-warnanya itu kan macem-macem, Bang.
Tapi kalau laki-laki mana mungkin pakai baju kuning, orange, merah.
Tapi kalau perempuan kan pantas aja, Bang.
Cuman kan antum.
Pokoknya kalau perempuan itu bisa fleksibel, Bang. Bisa bantuin roh, bisa nyapu-nyapu.
Bisa beresin rumah, kamar, dapur.
Ya abang sih emang maunya kayak begitu.
Ya cuma ya abang kembalikan aja.
Terserah kepada Allah dah.
Mau kasih laki atau perempuan, ya kita harus syukurin.
Yang penting ini adalah anak yang lahir nanti ini membawa berkah dari Allah buat kita sekeluarga.
Itu yang penting.
Papa udah berusaha semaksimal mungkin, sayang.
Umi udah selesai? Udah.
Gimana, Dok, keadaan umi saya?
Saya perlu bicara empat mata dengan Mbak. Bisa, Mbak?
Babe Daud nih.
Mantan jawara sekelurahan.
Sekecamatan tahu.
Gedean dikit dong.
Eh, lo kan adiknya Muhyiddin ya?
Yang merantau ke.
Luar negeri, sampai Kaledonia.
Oh, jadi ceritanya nih lo baru dateng nih?
Kalau si Borokokok ngasih tahu.
Gue tahu dong lo keluar negeri.
Gue tahu dong lo keluar negeri.
Boleh juga.
Mahmudnya masih inget?
Lu bener-bener keterlaluan ya.
Muhyiddin kenapa lagi, be?
Masa adek lo baru pulang dari luar negeri?
Gue nggak dikasih tahu.
Dasar hati lu burik.
Emang begitu, Be.
Abang gue tuh yang kagak beres.
Yang pertama suka ngeselin orang be.
Yang kedua? Baca yang pertama, Be.
Lama juga.
Lo bayangin aja, Bang.
Lo ini baru pulang dari luar negeri.
Gua nggak dikasih tahu.
Gue ini sebagai mertua.
Itu udah pasti kagak dianggap, be.
Emang kalau dikasih tahu mau ngapain be?
Paling kagak gue dapet baju dari luar negeri.
Yang ada tulisannya Liverpool.
Nah, itu favorit gue tuh, Mut.
Asal jangan lu kasih gua gantungan kunci aja.
Gue gak punya mobil.
Ya, buat kunci lemari kan bisa.
Iya juga sih.
Abang aja nih mantu yang kagak bertanggung jawab ya.
Gue setuju tuh sama omongan lo.
Bininya sakit, gua nggak dikasih tahu.
Apa yang nggak geblek tuh orang?
Eh, malah orang lain, tukang kerupuk yang suka lewat ngasih tahu gue.
Manasin mulu lu.
Dedeknya lagi gerak gerak ya.
Iya, kadang-kadang aja, Bang.
Roh pengennya anak pertama ini.
Mau laki mau perempuan.
Ya terserah dari Allah aja deh.
Yang penting anak kita sehat.
Nah, nanti kalau gedenya.
Dia jadi anak yang berguna.
Buat nusa dan bangsa.
Dan terutama juga buat orang tuanya.
Rum pengen banget.
Anak pertama ini perempuan, Bang.
Emangnya kenapa?
Kalau perempuan itu.
Bisa didandanin macem macem.
Bisa dipakein bando.
Dan warna warnanya itu kan macem macem, Bang.
Tapi kalau perempuan kan.
Pantas aja, Bang.
Pokoknya kalau perempuan itu.
Bisa fleksibel, Bang.
Bisa bantuin roh.
Bisa beresin rumah, kamar, dapur.
Ya abang sih emang maunya kayak begitu.
Iya, abang kembalikan aja.
Terserah kepada Allah dah.
Mau kasih laki atau perempuan.
Ya kita harus syukurin.
Yang penting ini adalah.
Anak yang lahir nanti ini.
Membawa berkah dari Allah.
Buat kita sekeluarga.
Itu yang penting.
Ya ampun, udah telat 45 menit.
ibu pasti marah banget

Rere agak telat, tapi Rere udah dalam perjalanan kok.
Kamu ndak usah jemput.
Lawong Mama sekarang sudah ada di hotel.
Ibu sudah di hotel?
Segera ke sini ya, di Hotel Citra.
Karena Mama sebentar lagi harus berangkat ke Lampung.
Ya udah kalau gitu Rere segera ke sana ya.
Hotel Citra kan.
Dekat banget kantor.
Bank presentasi sudah saya persiapkan, Pak.
Sebentar lagi saya kurang Bapak.
Foto-foto filenya kok nggak ada ya? Assalamualaikum, Rek.
Sorry, Rek, sorry. Kok ban
Presentasi nggak dilengkapi foto-foto ya?
Rob, aku lupa untuk.
Untuk menyalin foto foto tersebut dari komputer.
Iya, Re, foto kunjungan itu penting banget loh.
Balik ke kantor sekarang.
Ya udah, kamu di mana sekarang?
Menuju ke Hotel Citra.
Hotel Citra. Oh iya, aku tahu Hotel Citra. Dekat kok dari
Kantor. Iya, Rob. Hotelnya.
Emang dekat dengan kantor, tapi.
Aku harus ketemu sama ibu aku dulu, Rob.
Tadi aja aku telat jemput ibu aku.
Di bandara. Dan.
Ternyata ibu udah nyampe Hotel Citra.
Dan nanti.
Sore ibu mau ke Lampung, Rob.
Iya, Re, nggak apa-apa. Biar aku yang ke Hotel Citra.
Kamu tunggu di lobi aja ya.
Ya ampun, Re. Kok kamu kurusan?
Atau kebanyakan begadang?
Apa ndak cocok sama pekerjaan kamu yang sekarang?
Iya, mama juga puasa.
Tapi ndak sekurus kamu.
Nah, Ahmad ini yang dikasihkan Allah.
Yang berarti terpuji.
Pintar dan cerdas.
Kaesang anak laki-laki yang.
Nah, ini aja.
Berarti anak laki-laki yang
Pintar, cerdas.
Dan bijaksana.
Emang udah ketahuan kalau ada Joni.